Presiden Joko Widodo menghormati putusan Mahkamah Konstitusi terkait perselisihan hasil pemilihan Presiden 2024.
Menurut Presiden, yang terpenting adalah pertimbangan hukum yang disampaikan MK.
Yang menyatakan tuduhan dugaan kecurangan oleh pemerintah selama Pilpres tidak terbukti.
Presiden Jokowi menyebut tuduhan kepada pemerintah seperti politisasi bansos hingga mobilisasi aparat tidak terbukti.
Sehingga Presiden mengajak semua pihak untuk kembali bersatu untuk bekerja bagi negara.
Dan pertimbangan hukum dari putusan MK yang juga menyatakan bahwa tuduhan-tuduhan kepada pemerintah.
Seperti kecurangan, intervensi aparat, kemudian apalagi politisasi.
Bansos, kemudian mobilisasi aparat, ketidaknetralan kepala daerah.
Telah dinyatakan tidak terbukti.
Ini yang penting bagi pemerintah ini.